Kecelakaan kapal motor Lestari Maju di perairan Selayar memakan korban jiwa lebih dari 20 orang tewas.
Dan menurut Kapolri, jatuhnya korban tewas ini bisa menjadi pintu masuk kepolisian untuk melakukan penyelidikan.
Selain Undang-Undang Pelayaran yang merupakan domain Kementerian Perhubungan,
Polri akan mengenakan Undang-Undang KUHP tentang kelalaian yang menyebabkan jatuhnya korban meninggal dunia.
Selain itu, penyelidikan juga tidak akan berhenti pada nahkoda kapal.
Melainkan terus hingga ke pengawasan dan juga penanggung jawaban pelayaran.
Kita pasti, ini kalau sudah ada yang tewas, itu sudah mulai domain masuk ke penyelidikan dan penyidikan.
Polri pasti akan melakukan langkah penyelidikan supaya apa?
Supaya hukum tegak, sehingga ya bagi pembelajaran bagi yang lain, bagi operator-operator lain yang punya kapal.
Nggak bisa sembarangan, ada namanya selain undang-undang masalah pelayaran, juga ada pasal KUHP kan.
Barang siapa karena lalainya mengakibatkan orang lain meninggal dunia, itu bisa dihukum.
Ini pasti saya perintahkan untuk tegakkan dan proses.
Tersambung melalui sambungan telepon produser lapangan CNN Indonesia, Heranov Al-Bashir di Selayar, Sulawesi Selatan.
Selamat sore Heranov, seperti apa saat ini kondisi para korban yang selamat?
Selamat sore Nabila. Untuk korban yang selamat, informasi yang kami himpun sejauh ini dari
Humas Basarnas Makassar, Hamsidar, yang menyatakan kepada CNN Indonesia.
Ada 155 orang atau 155 jiwa yang saat ini tengah berada di beberapa rumah sakit dan juga puskesmas yang berada di Selayar, Sulawesi Selatan.
Untuk rumah sakit yang dirujuk ada Rumah Sakit Umum Daerah KH Hiung yang terletak di Selayar atau di pusat kota Selayar, Sulawesi Selatan, Nabila.
Dan untuk kondisi
Saat ini masih terus dilakukan upaya perawatan intensif kepada korban yang mengalami kecelakaan kapal yang kandas, yaitu kapal motor Lestari Maju pada Selasa atau pada kemarin siang.
Dan informasi yang bisa saya sampaikan ada 34 orang yang meninggal dunia pada peristiwa ini.
Informasi tersebut juga disampaikan oleh Hamsidar kepada CNN Indonesia.
Untuk data manifest ada 100.
Memang sempat terjadi simpang siur informasi jumlah ataupun data manifest, kemudian korban yang meninggal dunia dan juga korban yang selamat.
Memang ini menjadi perhatian kami awak-awak media dan rekan-rekan media di sini untuk menghimpun informasi baik dari pihak-pihak terkait.
Dan sejauh ini memang Rabu siang kami menerima informasi, Nabila, ada 164 manifest data orang berjiwa yang berada di kapal motor Lestari Maju.
Yang kandas pada Selasa atau pada kemarin siang.
Dan untuk proses evakuasi sendiri, bangkai kapal masih berada di pantai Pak Badilang atau 300 meter dari bibir pantai.
Dan jika saya memantau tadi dari tempat kejadian perkara atau lokasi kejadian itu.
Dua kendaraan roda 4 masih berada di dalam bangkai kapal motor Lestari Maju dan belum dievakuasi.
Dan tadi pun untuk proses pencarian korban yang hilang masih terus dilakukan oleh tim SAR gabungan.
Di mana ada dua KRI yang dikerahkan dari Madidihang.
Ini merupakan KRI yang terbesar.
Tadi kami lihat masih berada paling jauh itu 3 km dari bangkai kapal motor Lestari Maju.
Dan ada juga KRI Sulupar yang berada di sekitar 3 km radius bangkai kapal motor Lestari Maju.
Dan satu perahu karet yang dikerahkan.
Namun pada pukul 18.35 saat ini di Selayar atau waktu Indonesia Tengah.
Upaya pencarian tersebut nampaknya sudah dihentikan pada malam hari ini.
Dan tentunya kami masih menghimpun informasi jumlah korban yang akan mungkin bisa saja bertambah.
Karena memang ada posko-posko yang didirikan oleh beberapa pihak terkait.
Karena tentunya ada keluarga korban yang terus mencari informasi terkait dengan keluarganya yang ikut.
Serta dalam peristiwa atau insiden kemarin di kecelakaan kapal motor Lestari Maju.
Dan untuk posko-posko yang berada di Selayar juga akan terus menerima informasi bagi mereka.
Atau para keluarga korban yang merasa keluarganya ikut serta dalam kejadian tersebut.
Sementara itu, adakah
Kemudian kendala ataupun kesulitan apa saja yang oleh tim Basarnas sendiri di sana yang paling sulit begitu?
Apakah kemudian cuaca ataukah mengenai posisi kapal atau seperti apa, Heranov?
Ya, untuk cuaca pada hari ini cukup bersahabat, Nabila, karena memang tidak terjadi hujan deras yang begitu kencang.
Ataupun angin yang berhembus.
Namun yang bisa kami lihat tadi memang ombak ini masih tinggi.
Sehingga memang masih tentunya menyulitkan para tim SAR gabungan untuk proses evakuasi.
Jika memang korban akan ada ditemukan untuk berikutnya.
Dan tentunya ini tim SAR gabungan masih akan terus bekerja.
Sampai kapan mereka akan bekerja ini masih tentunya kami nantikan.
Ke depan, apakah satu minggu ke depan atau beberapa hari ke depan ini masih terus dilakukan.
Karena memang untuk cuaca pada hari ini cukup bersahabat.
Dan tim SAR gabungan masih terus melakukan pemantauan, proses pencarian, proses hingga penyelaman ke dalam.
Atau ke dasar bangkai kapal motor Lestari Maju pada hari ini.
Di mana personil tim SAR gabungan ini masih terus dikerahkan untuk penyelam untuk mencari korban-korban yang hilang, Nabila.
Baik, sementara itu bagaimana dengan informasi dari uang 30 M yang hilang?
untuk uang tiga puluh m

10 M tersebut sudah ditemukan dalam kondisi yang memang basah.
Dan kami juga menerima informasi dan juga memantau pada hari ini uang tersebut telah dipindahkan dan akan dibawa.
Dan tentunya akan diamankan karena memang dari pihak asuransi tentunya telah bertanggung jawab Bank Sulselbar untuk uang 30 miliar tersebut.
Untuk memberikan gaji ke-13 bagi PNS yang ada di Sulawesi Selatan.
Khususnya di Selayar, Sulawesi Selatan ini, Nabila.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Heranov Al-Bashir dari Selayar, Sulawesi Selatan.